Kamu terserah ya mau ngomong apa ya.
Tapi dipikir dulu dong. Lihat dong tangannya patah gini. Tega?
Ki, kamu tuh apa-apaan sih?
Ngapain sih kamu belain dia segala?
Dia itu bukan siapa-siapa kamu kan?
Kamu juga gak usah lah mikirin tangan dia yang patah itu.
Gimana aku nggak mikirin? Aku penyebabnya.
Gak usah kecentilan deh pegang-pegang.
Dan sekarang lo bersihin kaki gue.
Ki, gimana pun juga dia harus tanggung jawab dong atas perlakuannya ke aku.
Kalau bukan dia yang bersihin sepatu aku, terus siapa yang bersihin? Hah?
Udah, Kak, udah. Aku bersihin sekarang.
jangan berisik dengan apa apaan
Aku yang bersihin.
Aku gak nyangka ternyata dia bisa seperti itu.
Sudahlah Mas Wisnu, biar saya aja yang rapihin.
Saya nggak mau kan bikin Mas Wisnu jadi repot.
Gak apa-apa, Tari.
Aku kan numpang di rumah kamu, masa aku nggak bantu-bantu kamu?
Astagfirullahaladzim.
Kalau bawa mobil, kira-kira dong.
Tuh lihat, dagangan orang berantakan semuanya.
Wijaya.
Dagangan kamu berantakan.
Begini saja dibilang berantakan.
Itu yang namanya berantakan.
Jaga mulut kalian.

Apa? Kalian mau marah?
Nggak perlu, nggak usah ribut.
Dasar orang susah.
Ini kan yang kalian perlukan?
Itu gantinya. Saya nggak sudi terima uang dari pembunuh seperti kamu.
Prabu, seharusnya kamu menyingkir dari hadapan kami.
Aku tidak pernah mengampuni kamu.
Kamu harus mendapatkan balasan yang
Lepaskan, lepasin, lepasin. Kamu jahat, kamu pembunuh, lepasin.
Terlalu cepat 100 tahun kamu bisa membalas saya.
Orang cacat seperti kamu itu bisa apa?
Bisanya cuma paling belaga jagoan, so hebat, dan kamu.
Kamu jangan pernah nyebut saya sebagai pembunuh lagi.
Karena saya bisa benar-benar menghilangkan suara kamu.
Saya nggak takut.
Dasar kamu pembunuh.
Ibu! Amira, ya Allah, Ibu.
Kumpul semua nih.
pak pak pak
Apa sih salah keluarga saya sama kamu?
Kamu udah bunuh ayah saya dan sekarang kamu mau siksa ibu saya.
Jaga mulut kamu, anak jaga mulut kamu.
Udah cukup kamu saya bebaskan dari masalah Zahira.
Jangan sampai saya berubah pikiran.
Dan penjara saja tidak cukup untuk menghukum kamu.
Karena saya bisa menghukum kamu lebih berat lagi.
Saya nggak pernah takut sama
Kamu.
Dengar kalian.
Jangan sampai saya ketemu lagi dengan sampah-sampah seperti kalian.

Dasar pembohong kamu.
Masih berani sama saya?
Iya, masih berani, masih bohong.
masih berani mempersembahkan diri ke saya
Ke saya? Cukup, cukup, Pak.
Ngapain sih ibu-ibu berdiri, Ibu?
Amira, nggak apa-apa Amira. Ibu nggak mau kalau kamu disiksa.
Ngapain sih ibu-ibu bangun?
Ibu ngapain kayak gitu?
Kita nggak boleh ngerendahin diri kita di depan orang kayak gitu, Bu.
Amira, ibu udah kehilangan ayah kamu. Ibu nggak mau kehilangan kamu, nak.